Komisi Pemilihan Umum menyelenggarakan rapat koordinasi persiapan produksi perlengkapan pemungutan suara dan katalog nasional logistik pemilu 2019.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan logistik yang akan digunakan dan diproduksi oleh KPU terdiri dari dua hal.
Yaitu untuk kepentingan tahapan pemilihan presiden dari awal hingga akhir dan digunakan untuk kepentingan pemungutan suara.
Logistik yang dipesan KPU harus sesuai standar dan seragam baik di KPU provinsi dan kabupaten kota.
KPU bersama Bawaslu akan mulai memonitor di tiga lokasi produksi surat suara yang berlokasi di Jakarta, Makassar, dan Surabaya.
Hal ini bertujuan agar produksi surat suara berjalan sesuai dengan ketentuan dan perundang-undangan yang berlaku.
Bila surat suara dicetak berlebih atau kurang, maka produsen atau perusahaan percetakan akan dikenakan sanksi pidana.
Totalnya kalau nggak salah 20, 6 itu konsorsiumnya.
Jadi 6 itu 5 konsorsium, satu perusahaan sendiri.
Nah, kalau kita sebut konsorsium itu karena di dalamnya ada beberapa perusahaan.
Misalnya perusahaan A, konsorsium terdiri dari 6 perusahaan.
Kalau konsorsiumnya 6.
Kalau total perusahaan yang mengerjakan itu kalau nggak salah 20 sekarang.
Awalnya memang banyak, tapi kemudian kurang, kalau nggak salah 20.
Nanti bisa dikonfirmasi ke Biro Logistik ya.
Karena urusan penyediaan barang itu urusan Sekretaris Jenderal.
Anggota KPU nggak boleh terlibat di sana.
Anggota KPU hanya bikin kebijakannya. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.